Konferensi tingkat tinggi luar biasa negara-negara anggota Organisasi Kerjasama Islam OKI selesai kemarin.
KTT luar biasa ini menghasilkan deklarasi yang berisi beberapa poin.
Salah satunya adalah Oki memboikot produk asal Israel.
Bagaimana dampak boikot ini terhadap perdagangan Indonesia dan Israel?
Kita simak ulasannya dalam boikot produk Israel.
Kita lihat yang pertama adalah isi dari deklarasi Jakarta yang ditelurkan oleh dari hasil KTT luar biasa OKI ini.
Yang menghasilkan beberapa poin.
Kita ambil poin intinya saja.
Di sini saya mengambil 4 dari 23 poin yang terkandung dalam deklarasi Jakarta.
Yang pertama adalah penguatan untuk dukungan politis untuk perdamaian di Palestina.
Kemudian juga ada peningkatan tekanan pada Dewan Keamanan PBB untuk perlindungan internasional bagi Palestina.
Poin yang ketiga adalah untuk penolakan atas pembatasan akses beribadah ke Masjid Al-Aqsa.
Serta tindakan Israel mengubah status quo dan demografi Al-Quds.
dan yang terakhir yang akan kita bahas
Yang terakhir yang akan kita bahas lebih dalam yaitu poin keempat, pemboikotan untuk produk-produk Israel.
Dan jika kita lihat untuk dampak dari boikot produk Israel terhadap Indonesia ini.
Kita harus lihat dulu tentang neraca perdagangan Indonesia dengan Israel sejak tahun 2011 hingga tahun 2015 lalu.
Memang kalau kita lihat kedua perdagangan ini bilateral ini memang kebanyakan ekspor Indonesia ini lebih tinggi.
Dibandingkan dengan impor sehingga memang dalam 5 tahun terakhir selalu terjadi surplus.
Kita lihat di tahun 2011 yang berwarna biru adalah.
Ekspor Indonesia ke Israel itu mencapai 159,6 juta dolar Amerika.
Sementara impor di tahun 2011 ini hanya 11 ribu saja.
Ribu dolar Amerika di tahun dua ribu.
Dan sebagian besar bahkan hampir 90%-nya untuk neraca perdagangan di antara Indonesia dan Israel ini merupakan ekspor non migas.
Karena ekspor migasnya saja untuk tahun 2011 ini hanya 102 ribu dolar.
Memang sebagian besar bahkan lebih dari 90% untuk ekspor ke Israel adalah ekspor produk-produk non migas.
Dan juga impornya bahkan tidak ada sama sekali untuk impor migas dari Israel ke Indonesia.
Sementara di tahun 2012 ada peningkatan mencapai 183 bahkan hampir 184 juta.
Dengan impor yang ada peningkatan juga 14 ribu dolar Amerika Serikat.
sementara di tahun dua ribu tiga belas
Ini kembali turun bahkan lebih rendah di tahun 2011 untuk ekspor Indonesia ke Israel mencapai 146 juta dolar.
Sementara untuk tren dari impor dari Israel menuju Indonesia ini bahkan lebih tinggi lagi, naiknya mencapai 15.000.
Trennya dalam 3 tahun terakhir memang terus meningkat.
Walaupun impor dari Israel sedikit menurun di tahun 2014 menjadi hanya 13 ribuan dolar Amerika Serikat saja.
Sementara untuk ekspornya juga trennya terus menurun.
Dari 2012 menjadi hanya 139 juta dolar Amerika.
Dan di tahun 2015 untuk ekspor Indonesia ke Israel juga terus melemah.
Bahkan menyentuh level 116 juta dolar Amerika saja dibandingkan dengan level tertinggi pada tahun 2012.
Ini sudah turun sekitar 70 jutaan dolar untuk ekspor Indonesia ke Israel di tahun 2015.
Dan yang paling mencengangkan adalah untuk impor.
Justru di tahun 2015 lalu setelah pergantian presiden.
Justru impor dari Israel ke Indonesia ini meningkat cukup tajam.
Kita lihat di angka 13 ribu dolaran saja menjadi mencapai 77 ribu dolar Amerika Serikat.
Ini hampir jika dikatakan 3 kali lipat terjadinya untuk impor barang dari Israel ke Indonesia untuk sepanjang tahun 2015 saja.
Dan jika kita lihat untuk tren ekspor Indonesia ke Israel.
Ini dalam dolar Amerika Serikat ini mengalami penurunan.
Sebanyak 8,67%.
Sementara tren impor terlihat sekali di 2014 hingga 2015.
Bahkan hampir 50% peningkatan tren impor barang dari Israel ke Indonesia mencapai 47,69% dari tahun 2011 hingga ke tahun dua ribu.